Meli dari luar bentar doang kok, Tante.
Gak mungkin kamu cuma sebentar.
Sekarang gini deh, kalau kamu gak mau jujur sama tante.
Tante bakal tinggalin kamu sendirian hari ini juga, malam ini juga di sini ya.
Biar kamu tinggal di rumah ini sendirian ditemenin sama setan-setan. Mau?
Jangan, jangan, Toto. Jangan.
Meli habis pergi tadi ke peresmian klub temennya Meli. Meli tadi.
Motor, Pi. Tadi kan aku dianterin Boy.
Naik motor diantar Boy, tapi Papi nggak dengar suara motor dia.
Oh, ya kan Boy cuma nganterin aku sampai depan aja, Pi.
Kayak biasa. Karena Boy tahu kalau papi tuh nggak bolehin aku bawa temen siapa pun ke rumah.
Aduh, ini kan bisa bikin Mas B suka sama Boy.
Percuma dong usaha gue sama ini bikin Mas B benci sama Boy.
Kamu kan tahu kalau papi kamu tuh ngelarang.
Tapi memang papi kamu juga melarang supaya kamu itu nggak boleh deket-deket sama Boy.
kalau kamu beneran reva
Kalau kamu benar-benar sayang sama papi kamu.
Seharusnya kamu mau dong nurutin apa maunya papi kamu.
Berarti kamu minta izin untuk acara peresmian geng motor itu hanya alasan?
Karena sebenarnya kamu ingin ketemu sama Boy dan pacaran sama Boy.
Papi gak percaya sama aku sih sampai nanya kayak gini?
Kamu yakin? Nggak bohong?
Kasih kesempatan lagi.
Please percaya sama aku ya.
Adriana.
Sebelum Papi perlihatkan, Papi nanya sekali lagi.
Kamu yakin gak bohong sama papi?
Enggak, Pi, aku ke sana bukan buat pacaran sama Boy.
Siapa yang fotoin?
Eh, gue yakin ini pasti kerjaan lo.
lo tuh kenapa sih kayak terlaluan banget ya pake mata matain gue segala
Mata-matain gue segala. Kurang ajar banget sih.
Reva, Papi nggak suka kamu bicara kasar sama Mama Adriana.
Pi, aku tuh.
Aku gak suka kalau misalnya dia mata-matain aku.
Aku ngerasa privasi aku terganggu.
Betul, tapi untuk hal ini Papi sangat setuju dengan pendapat Mama Adriana.
Karena Mama Adriana dengan Papi nggak bisa ngawasin kamu terus menerus.
Apa sih susahnya kamu jujur sama papi?
Kamu benar-benar bohong dan Papi sangat kecewa sama kamu.
Kamu lihat sekali lagi.
Dan kamu nyuapinnya dalam keadaan yang mesra sekali.
Apa susahnya sih kamu jujur sama papi?
Kamu tinggal bilang aja sama papi.
Gak susah kan? Gak sulit kan?
Maksudnya Mas B apaan?
Jangan-jangan Mas B mau izinin Reva pacaran sama Boy.
Gara gara Boy udah nyelamatin Mas B dari perampok itu.
Pi, pokoknya aku udah bilang sama Papi.
Aku gak mungkin bohongin papi dan aku udah ngomong jujur.
Aku tuh gak pacaran sama Boy.
Reva, kamu naik ke kamar dan besok kamu gak usah sekolah.
Biar Papa yang ambil rapot kamu. Ya.
Kok pintu kebuka sih?
Tante Rere udah bangun, gimana nih?
Waduh, gimana nih Bebep?
Soalnya kebonya belum makan lagi.
Nanti bisa nyaruh kamu loh.
Itu mah gak mungkin, Beb.
Aku gak mungkin disuruh sama Tante Rere.
Adanya juga kamu yang disuruh duduk sama Tante Rere.
kamu yang diserut sama tante rere
Aku disuruh sama Tante Rere kan.
Mama yang marah.
Yaudah kamu pergi duluan Gi.
Udah kamu hati-hati ya, Bebep.
Kalau ada apa-apa kabarin aku ya.
Kamu dari mana?
Meli dari luar bentar doang kok, Tante.
Gak mungkin kamu cuma sebentar.
Sekarang gini deh.
Kalau kamu gak mau jujur sama tante.
Tante bakal tinggalin kamu sendirian hari ini juga, malam ini juga di sini ya.
Biar kamu tinggal di rumah ini sendirian ditemenin sama setan-setan.
Jangan, jangan, Toto. Jangan.
Meli habis pergi tadi ke peresmian.
Klub temennya Meli.
Meli tadi mau minta izin sama tante.
Cuma tantenya malah tidur.
Kamu tau gak, Mel?
Gara-gara kamu pergi.
Terus kamu nggak nutup pintu dengan bener.
Rumah kita tuh kemalingan.
Dompet tante barang berharga.
Tante, maafin Meli banget sama Tante.
Sumpah Tante, maaf, maaf banget Tante.
Meli gak tau kalau malingnya mau datang, Tante.
Hai Meli, gue mau datang ke rumah lo.
Dan tante pastiin kali ini kamu gak akan selamat ya.
Biar mama kamu yang ngajarin kamu gimana caranya kamu harus bersikap.
Sayang, kamu kenapa? Kamu kenapa?
Aku nggak tahu kenapa. Aku tiba-tiba mual, keringetan, pusing, Mas. Oke.
Selain mual, keringetan, sakit perut, kamu sakit apa?
Apalagi yang kamu rasakan? Apa perlu kita bawa ke dokter?
Ya, kayaknya enggak sih, cuman mual doang.
Eh, Surti, Surti.
Kamu ambil air putih anget buat Nyonya Adriana. Iya.
Ya udah sayang, Mas akan ambil minyak gosok dulu, ya.
kamu duduk di sini aja dulu
duduk di sini sayang
Bentar ya sayang ya.
bentar ya bentar ya sayang
ini lah ya
Akhirnya.
Ya menurut lo, gue mual atau enggak? Setelah gue muntah-muntah begitu, lo masih nanya lagi.
Eh, bukan begitu, Nyomud.
Kapan terakhir nyomud datang bulan?
Ngapain lo nanya-nanya kayak gitu? Udah lo keluar aja dong.
Gue tuh lagi pusing, tambah liat lo tambah pusing lagi.
Ih, bukannya begitu, Nyomud. Coba sama Nyomud diinget-inget kapan terakhir Nyomud itu akhir bulan gitu, mens.
Dan itu gak penting buat lo ya, gak ada urusannya ya.
Bukannya begitu nyomud, kepo lagi.